Ada 6 warga binaan di Lapas Kelas 1 Surabaya atau Lapas Porong yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Satu di antaranya meninggal dunia pada 26 Agustus 2020 di Rumah Sakit PHC Surabaya.
Sedangkan di Lapas Mojokerto terdapat 5 penghuninya yang terpapar virus ini.
Kepala Lapas Kelas 1 Surabaya di Porong Sidoarjo, Gun Gun Gunawan menjelaskan.
Narapidana yang meninggal dunia memiliki komorbid diabetes dan jantung.
Setelah mengeluh sakit pada pertengahan Agustus lalu, petugas merujuknya ke RSUD Sidoarjo.
Saat dirapid test, hasilnya non reaktif.
Namun 2 hari kemudian dilakukan swab test dan hasilnya positif COVID-19.
Tracing pun dilakukan.
Kemudian dari awal kasus ini kita lakukan tracing.
Ke teman satu kamar.
Dan siapa pun yang pernah kontak erat dengan yang bersangkutan.
Kita tracing semua, kita lakukan pemeriksaan dan sekaligus rapid test.
Mereka yang menunjukkan gejala atau yang rapid testnya positif langsung kita pisahkan di blok kesehatan.
Sampai kemudian ditemukan 5 narapidana lainnya yang positif COVID-19 setelah swab test.
Pengelola lapas menyediakan blok khusus untuk isolasi bagi narapidana.
Yang memiliki gejala ringan dan hasil rapid testnya reaktif namun tidak memiliki keluhan medis.
Pengelola lapas menduga penularan ini terjadi melalui sipir atau narapidana baru.
Pasalnya, sejak Maret lalu sudah tidak ada lagi kunjungan keluarga.
Dan alhamdulillah sebelum diberlakukan peraturan itu tidak dikunjungin itu.
Diadakan sosialisasi dulu terhadap para warga binaan.
Dan alhamdulillah semuanya menerima.
Lebih baik ditiadakan terlebih dahulu selama musim pandemi ini.
Pengelola lapas juga sudah menerapkan protokol kesehatan bagi sipir maupun narapidana.
Jadi kemungkinan besar yang memang bisa jadi dari petugas.
Yang keluar masuk itu kan petugas.
Nah, yang menjadi masalah adalah apabila ada petugas yang tidak jujur.
Dia tidak mau mengakuin kalau sakit.
Atau dia yang OTG tidak merasa apa-apa.
Tapi ternyata bawa virus.
Dan nyatanya kita kaget juga begitu ada napi yang dirujuk yang awalnya bukan COVID dari kami.
Sulit menerapkan jaga jarak aman di dalam sel.
Karena dihuni 4 kali lipat dari kapasitas sebenarnya.
Kapasitas lapas ini hanya sekitar 1.000 orang.
Namun kini dihuni lebih dari 2.300 orang.
Sudah tidak menerima lagi narapidana baru sejak minggu lalu.
Sampai batas waktu yang tidak ditentukan.
Langkah lain untuk mengurai kepadatan di dalam lapas.
Ia rutin menjalankan program asimilasi bagi narapidana yang memenuhi syarat.
Seperti pada 26 Agustus.
Lebih dari 50 narapidana mengikuti program ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.